Ustadz Kondang Nur Maulana tak kuasa menahan sedih ketika ditinggal istri tercinta Nur Aulia.
Sang istri menghembuskan nafas terakhir karena penyakit di bagian pencernaan.
Ratusan orang pun berbondong-bondong melayat ke rumah duka.
Awan duka masih menggelayut di hati keluarga Nur Maulana.
Ulama kondang ini tidak bisa banyak bicara sepeninggal istrinya, Nur Aulia.
Minggu petang tadi, pukul 17 WITA di Rumah Sakit Bhayangkara Andi Mapodang, Makassar.
Nur Aulia menderita penyakit menahun di bagian pencernaan.
Jenazah almarhumah kemudian dibawa ke rumah orang tuanya di Jalan Satando, Kelurahan Tamalaba,
Kecamatan Ujung Tanah untuk disemayamkan.
Mungkin saya sebagai suaminya. Tapi kalau beliau sakit, tidak pernah mengeluh. Menurut deteksi dokter 7 tahun dialami bawa penyakitnya.
Kita baru tahu di September.
Selama di rumah duka, Ustadz Maulana sesekali memperhatikan foto sang istri.
Seolah tidak percaya jika perempuan yang mengisi relung-relung kehidupannya selama 10 tahun sudah tiada.
Pasangan ini dikaruniai empat anak.
Dari saya sebagai suaminya.
Mohon maaf jika ada salah kata perbuatan almarhumah.
Saya yakin beliau juga memaafkan kalau ada yang bertutur kata salah atau apa pun.
Saya yakin insya Allah.
Meski berada di lorong sempit,
Tidak mengurangi antusiasme ratusan orang.
Mulai keluarga, kerabat, maupun warga Makassar lainnya datang melayat.
Sebagian Jalan Satando yang menghubungkan Jalan Tol Reformasi dengan Pelabuhan Makassar.
Terpaksa ditutup sementara.
Almarhumah yang wafat di usia 41 tahun ini.
Rencananya akan dikebumikan pada Senin di pekuburan Arab Bontoala, Makassar.